Informasi lain, Presiden Joko Widodo kembali curhat mengenai isu dirinya bagian dari PKI.
Presiden menegaskan sebagai orang kampung asli dan bukan pengikut atau bagian dari partai terlarang tersebut.
Dalam dua agenda kunjungan kerjanya di Padang Senin kemarin, Presiden Joko Widodo mengungkapkan bantahan tentang keterlibatan dirinya dalam PKI. Mengenai isu-isu yang berkembang.
Presiden menyinggung persoalan itu pertama kali saat meresmikan pengoperasian kereta Bandara Minangkabau Express dan lokasi lainnya di Sumatera Barat.
Menurut Presiden Jokowi, seluruh elemen masyarakat Indonesia harus meninggalkan isu-isu negatif dan fokus membangun bangsa.